Kang. Kau bilang kau sudah tidak mencintai Arimbi lagi.
Tapi apa buktinya?
Kau masih saja mencemaskan Arimbi.
Sampai-sampai seluruh anak buahmu kau kerahkan untuk mencarinya.
Sayang, bukan begitu maksudku.
Tolong dengarkan penjelasan aku.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih untuk bapak-bapak.
Ibu-ibu dan semua warga yang telah memenuhi undangan Juragan Dahlan.
Semoga yang hadir di sini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa.
Khususnya untuk kita semua.
Wabil khusus kita doakan semoga pernikahan.
Den Mardian dan Farida dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan mereka dijadikan pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah.
Sadar, Den! Sadar!
Bagaimana keadaannya anak saya Mardian, Kiai?
Semenjak dia pulang berburu dari hutan larangan.
Sikapnya sering aneh.
Seperti orang kesurupan, Kiai.
Saya merasakan sesuatu dalam diri Putra Juragan.
Saya belum tahu apa itu.
Yang jelas, ini bukan hal yang baik.
Sebaiknya juragan membimbing putra juragan.
Selalu mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Insya Allah dengan kekuatan zikir dan amal soleh.
Akan membuat hal-hal yang buruk dalam diri Mardiana.
Memang selama ini Mardian jauh dari agama, Kiai.
Juragan, tolong siapkan air putih.
Baik, baik.
Pak, bagaimana keadaan anak kita, Pak?
Apa dia sudah sadar?
Bagaimana keadaannya, Pak?
Mardian sudah siuman, Bu.
Ada aura hitam yang mengelilingi tubuh Mardian.
Itulah yang membuat Mardian selalu bersikap aneh, Bu.
Ini pasti perbuatan Sembara, Pak.
Sembara itu tidak rela.
Kalau Mardian menikahi Farida.
Makanya dia mengirim guna-guna.
Untuk mencelakai anak kita, Pak.
Ibu benar juga.
Jangan-jangan emang ini semua perbuatan Sembara.
Sembara itu benar-benar jahat ya, Pak.
Gusti Allah membalas semua kejahatan dia.
Lalu bagaimana, Pak?
Kalau Mardian tidak sehat.
Itu artinya pernikahan anak kita bisa gagal, Pak. Tidak.
Itu tidak boleh terjadi.
Harus terlaksana sesuai dengan hari yang ditentukan, Bu.
Semoga saja benar ya, Pak.
Bisa menyembuhkan anak kita ya, Pak.
Minta air segelas, Bu.
Cepat ambilkan.
Terima kasih, Juragan.
Tolong diminum, Mardian.
Saja.
Tidak ada yang perlu dicemaskan.
Salam hormat kami, Gusti.
Apakah kalian sudah menemukan Arimbi?
Beribu maaf, Gusti.
Kita belum bisa menemukannya.
Kerja kalian apa?
Apa? Segitu saja tidak bisa menemukan Arimbi.
Maaf Gusti, kami sudah mencarinya ke mana-mana.
Namun jejak Arimbi belum juga kami temukan.
Kalian aku kasih 2 hari lagi untuk mencari Arimbi.
Kalau sampai tidak ketemu.
Aku akan menghukum kalian.
Jangan hanya ampun-ampun.
Cari Arimbi sampai dapat.
Kau bilang kau sudah tidak mencintai Arimbi lagi.
Tapi apa buktinya?
Kau masih saja mencemaskan Arimbi.
Sampai-sampai seluruh anak buahmu kau kerahkan untuk mencarinya.
Sayang, bukan begitu maksudku.
Tolong dengarkan penjelasan.
Aku dulu ya.
Tidak ada yang perlu dijelaskan lagi, Kakang.
Kamu dengar dulu penjelasan aku, sayang.
Aku membantu Mahardika untuk mencari biungnya.
Semata-mata aku ini.
Dan aku juga sudah berjanji kepada Mahardika untuk membantunya, sayang.
Tolong dengarkan aku dulu.
Untuk apa Kakang masih perhatian dengan kera kecil itu?
Padahal dia itu sudah sangat jahat sama Kakang.
Sampai-sampai Kakang itu hampir celaka oleh ulahnya.
Aku melakukan ini karena aku iba ke Mahardika.
Aku juga pernah kehilangan kedua orang.
Tuaku sayang.
Itu sangat menyedihkan.
Aku jadi curiga kepadamu, Kakak.
Kenapa Kakang benar-benar perhatian dengan kera kecil itu?
Mahardika itu adalah anak kakak.
Arimbi itu tidak pernah ditemukan.
Dan aku berharap.
Agar tidak ada lagi yang akan menghalangi hubungan cinta kita.
Kamu bicara apa?
Kamu tidak pantas bicara seperti itu.
Jadi benar ya dugaanku selama ini.
Kalau Kakang itu masih mencintai Arimbi.
Aku tidak terima Kakang perlakukan seperti ini.
Aku tidak terima, Kakang.
Lepaskan aku, kera bodoh.
Aku tidak bermaksud melukaimu.
buat tidak usah minta maaf kakak
Lebih baik kau bunuh aku, Kakang.
Daripada aku terus-terusan sakit hati.
Karena kau selalu menduakan aku, Kakang.
Aku tidak pernah menduakanmu, sayang.
Bohong kamu, Kakang.